Berbicara dengan Saudi Arabia, ini kemarin di Malaysia mereka belum realisasi, memang sudah mengatakan bahwa kita akan investasi 7 miliar dolar Amerika.
Bagaimana dengan potensi investasi Indonesia? Target 25 miliar, apakah menurut Anda akan terrealisasi?
Ya, itu memang terlalu tinggi ya. Tapi kalau terrealisasi berarti itu akan menjadi investor nomor satu di Indonesia.
Karena kalau kita bicara di Singapura aja itu mungkin sekitar 7 miliar US.
25 berarti itu tiga kali lipatnya. Kali lipat. Tiga kali lipatnya. Ya.
Kalau kita dapat 10 miliar dolar saja, itu kayaknya sudah luar biasa untuk kita ya.
Nah, itu digunakan untuk investasi di domestik mereka dan juga untuk investasi luar negeri.
Sebagaimana yang dicanangkan oleh Pangeran Muhammad bin Salman.
Visi Saudi Arabia 2030 yang ingin memang memperbesar production network mereka.
Salah satunya Indonesia.
Nah, ini juga pada akhirnya inline dengan penelitian kita yang kita lakukan tahun 2015 yang lalu.
Ketika kita melakukan penelitian model gravitasi, melakukan pemetaan negara-negara yang non tradisional seperti yang tadi saya bilang.
Australia salah satu, Saudi Arabia adalah nomor satu di Timur Tengah yang seharusnya kita gali lagi potensinya.
Nah, kalau kita bicara mengenai trade misalnya.
Pertumbuhan ekonomi kita kan salah satunya juga ditopang oleh trade atau ekspor.
Kita butuh dorongan lebih dari ekspor dan juga dari investasi.
Nah, dorongan lebih ini saya bisa melihatnya di sini bisa kemudian terrealisasi dengan kehadiran Saudi Arabia.
Karena kalau kita lihat dari kebutuhan-kebutuhan impor mereka.
Seperti chemicals, food, tekstil, dan lain-lain itu sangat bisa kita penuhi.
Sementara ini partner terbesar mereka adalah China, US, ya, dan juga beberapa negara Eropa.
Which is US sekarang lebih protectionist, mereka akan melihat partner lain dan Indonesia adalah sebagai emerging markets dan juga sebagai secara emosional dan ideologis kita juga cukup terikat.
Seharusnya kita bisa memanfaatkan ini.
Oke, kalau bentuk investasi sektor apa yang menurut Anda menarik untuk Saudi Arabia berinvestasi di dalam negeri?
Kalau kita bisa melihat pariwisata di Indonesia ada 10 destinasi pariwisata dan beberapa di antaranya bahkan declare sebagai halal tourism.
Nah, ini kan merupakan sebuah potensi untuk negara-negara Arab, terutama di sini Saudi Arabia.
Coba Mas Punce bayangkan sebagai orang Arab, apa yang mereka lihat di sana?
Cuma padang pasir.
Dan Indonesia ini adalah surganya.
Oke, potensi besar tapi nampaknya pemerintah selama ini belum terlalu fokus di sana.
Karena dari berita.
Berita yang saya kumpulkan terkait kedatangan Raja Salman ini, pemerintah masih fokus kepada minyak, kemudian juga pada LNG, kepada menawarkan kilang Bontang gitu.
Itu ya itu memang ya secara tradisional kerjasama kita dengan Arab ya akan seputar sektor itu.
Bahwa itu memang sudah akan pasti gitu ya, bisa dikatakan. Karena gitu ya.
Dan mereka ketika ingin mengembangkan industrinya tentunya akan terkait dengan itu juga.
Tapi kalau kita bicara potensi, potensi ini juga besar di sektor pariwisata.
Dan bagaimana mereka kemudian bisa
Chip in, ya mereka bisa bangun infrastrukturnya.
Dan kita bisa ada profit sharing nanti ke depannya.
Ya, intinya adalah kita harus mendapatkan yang win-win solution.
Intinya di sini pemerintah juga harus juga cukup agresif.
Jangan cuma mereka jualan ke kita, tapi kita juga kemudian meminta something in return dari kedatangan mereka.
Bisa kita seperti itu dalam hubungan bilateral kedatangan Raja Salman ini?
Seharusnya bisa, seharusnya bisa.
Karena Indonesia biar bagaimanapun adalah.
Jadi jangan hanya nanti menjadi pasar saja.
Jangan sampai seperti itu.
Ini harus kita manfaatkan.
Karena ya ini adalah kunjungan historis.
Rajanya datang ke sini.
Sebelum-sebelumnya mungkin kita yang lebih banyak berkunjung ke sana.
Tapi ini Raja Salman beserta dengan pangeran-pangerannya, beserta pengusahanya.
Nah, ini harus kita manfaatkan.
Kayak partnership yang lebih baik ke depannya.
Oke, angkanya tadi Anda mengatakan bahwa target 25 miliar nampaknya terlalu mimpi indah gitu ya.
Tapi Anda mengatakan?
Kalau ya kita compare dengan Malaysia.
Kalau kita bicara komitmen Malaysia 7 miliar.
Ya, 10 miliar masuk ke kita.
Itu sudah sangat baik sekali.
Berapa potensinya atau paling tidak sumbangsinya, dorongannya akhirnya investasi ini ke pertumbuhan ekonomi?
Ya, dengan dari nothing menjadi 10 miliar.
Artinya almost nothing ya investasi Saudi Arabia di sini.
Kalau kita bandingkan dengan 10 traditional partners ini.
Miliar US dollar ini merupakan dorongan yang saya rasa cukup masif.
Dan akan memberikan dampak pengganda yang cukup besar untuk Indonesia.
Terutama kalau dia masuk ke sektor-sektor yang tadi saya sebutkan.
Seperti sektor pariwisata.
Karena kalau kita lihat, Mas Punce ya.
Daerah-daerah atau provinsi-provinsi yang pertumbuhan ekonominya di atas rata-rata nasional.
Ada provinsi-provinsi yang menggantungkan kontribusi ekonominya dari sektor pariwisata.
Sulawesi, ya, dan lain-lain.
Nah, ini tumbuh di atas pertumbuhan ekonomi nasional ya.
Nah, ini kita bisa aksentuasikan lagi.
Kita bisa kemudian tawarkan potensi potensi yang ada.
Returnnya bisa kita negosiasikan dan lain-lain.
Saya cukup yakin ya dengan dorongan strategis dari Saudi Arabia dan juga Australia.
Kita juga bisa mempertahankan level pertumbuhan ekonomi kita sekarang.
Atau setidaknya kita bisa mencapai target pertumbuhan ekonomi di tahun 2019 nanti.
Oke, dengan tambahan investasi.
Ya kalau bisa 25 miliar.
Ya, kalau bisa 25 miliar.
Oke baik, terima kasih Fitra Faisal, ekonom dari FEB Universitas Indonesia sudah bergabung bersama kami.